Dan berikutnya wacana penerapan sistem ganjil genap di wilayah Tangerang Raya untuk mengurangi polusi udara disambut baik oleh Wali Kota Tangsel, Benyamin Davnie.
Dirinya setuju kalau beberapa ruas jalan seperti jalan provinsi maupun jalan nasional menerapkan sistem ganjil genap.
Meskipun begitu, pemerintah Kota Tangerang Selatan masih menunggu instruksi dari pemerintah Provinsi Banten terkait dengan wacana diberlakukannya sistem ganjil genap di Tangerang Raya.
Dan Tangerang Raya ini masuk dalam 5 besar kota dengan polusi terburuk.
Untuk mekanisme aturan sistem ganjil genap dan penerapan lokasi masih dalam kajian pemerintah Provinsi Banten.
Saya masih menunggu petunjuk lebih lanjut, instruksi lebih lanjut dari.
karena pemprov banten
Pemprov Banten.
Karena Pemprov yang mengikuti rapat.
Karena di Tangerang Selatan ini kan ada jalan provinsi, ada jalan nasional.
Jadi penerapan ganjil genapnya prinsipnya saya setuju.
Tapi seperti apa penerapannya, hari apa, jam berapa dan sebagainya, ruas mana, ini yang saya masih menunggu.
Mudah-mudahan dalam 1-2 hari ini bisa secepatnya ada instruksi lebih lanjut.